Salam buat Elsa.
Semua yang sama Neneng pergi.
Neneng sendiri kayak anak hilang.
Ada apa ya?
Kok perasaan aku gak enak?
Encus untuk setrikainnya.
Mama setrikain dulu.
Elsa. Elsa.
Tenang aja ya.
Dia kuat kok.
Tapi Elsa pasti gak mau balik ke lapas.
Aku tahu dia gak mau, Pa.
Sekarang nggak ada lagi yang bisa kita lakukan, Ma.
Elsa tetap harus menjalani.
Dan kita harus kuat.
Ibu sabar ya.
Ibu Sarah harus kuat demi.
Makasih ya, Dok.
Iya, Pak Surya.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak.
Kita susul Elsa yuk.
Biar Elsa tahu.
bapak mau berjalan
Papa mamanya selalu ada buat dia.
Dan kita kuat.
Udah koper udah aku masukin.
Tinggal kita berangkat.
Yuk pelan-pelan yuk.
Ini kameranya Elsa ketinggalan soalnya ada di pojok dalam lemari.
Kayaknya Elsa lupa deh.
Hadiah dari Andin.
Di situ banyak foto-fotonya Neneng sama Elsa.
Kalau misalkan Elsa kangen sama Neneng.
Suruh ngeliat muka Neneng di dalam situ aja.
Nanti Om sampein ya.
Iya, Om, makasih.
Om jalan dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Elsa.
Semua yang sama Neneng pergi.
Neneng sendiri kayak anak hilang.
Aku kepikiran Elsa terus, Pak.
Itu akan memperburuk kondisi Elsa dan juga bayi yang ada di dalam kandungannya.
Mobil polisi. Itu yang
Anak saya perempuan, dia lagi hamil besar, Pak. Di sini tidak ada korban perempuan, Bu.
Nggak mungkin tadi dia naik mobil ini. Tadi dibawa sama polisi-polisi ini naik ini, Pak.
Elsa mana, Pak? Pak, Elsa mana? Elsa! Lihat dari bentulan mobil tersebut, sepertinya anak ibu terlempar ke sungai.
Dan tim kami akan segera mencari.
Pemirsa, telah terjadi kecelakaan tunggal di sekitar Desa Keramat, Bandung. Sebuah mobil
Polisi mengalami rusak berat akibat menabrak pembatas jalan. Tiga orang mengalami luka berat.
Dan satu tahanan perempuan yang juga.
Ikut serta dalam mobil tersebut belum ditemukan dan masih dalam proses pencarian.
Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Gusti. Kecelakaan. Lagi. Aduh.
Kecelakaan, Mbak Andin. Ini kecelakaan di Bandung tadi katanya, oh, mobil polisi lagi bawa tahanan. Terus.
Jalan. Terus udah gitu lebih parahnya lagi tahanannya masih belum ketemu. Terus katanya.
Tahanannya perempuan. Tahanannya perempuan? Iya, tadi bilangnya begitu di berita. Mm-mm.
Papa lagi di sini. Kan besok gue udah keluar dari tempat rehab. Jadi papa sama mama nginep dulu.
Di sini. Biar besok ke Jakarta bareng-bareng. Kemarin Elsa bilang dia mau keluar dari tempat rehabilitasi.
Ya Allah, jangan-jangan itu mobil polisi yang bawa Elsa.
Kok Mbak Andin tiba-tiba pergi pas habis lihat berita ini?
Mama tenang dulu, Mama tenang dulu, Ma. Kita akan cari Elsa sampai ketemu, ya. Sampai ketemu. Udah kamu
Tenang dulu, kamu tenang. Elsa!